Natal dan Tahun Baru dimanfaatkan masyarakat untuk berwisata.
Salah satu destinasi wisata favorit warga ibu kota dan Jawa Barat adalah Kota Bandung.
Hal ini membuat hotel di Kota Kembang penuh.
Bandung memang memiliki magnet tersendiri bagi wisatawan.
Terutama saat libur panjang seperti Natal dan Tahun Baru kali ini.
Banyaknya wisatawan yang datang berpengaruh pada ramainya lokasi wisata.
Padatnya jumlah kendaraan, serta meningkatnya tingkat hunian hotel.
Panorama alam yang menarik, kuliner unik, dan lokasi yang strategis.
Membuat Kota Bandung menjadi pilihan berlibur, terutama warga Jakarta dan Jawa Barat.
Hal ini membuat kamar hotel penuh karena sudah dipesan sejak jauh hari.
Libur panjang Natal dan Tahun Baru yang juga bertepatan dengan libur sekolah.
Membuat tingkat hunian hotel di Kota Bandung meningkat tajam.
Tapi kalau kita bicara Kota Bandung, ini juga pun masih rendah dari target kita.
itu antara empat puluh lima sampai dengan empat puluh tujuh lima

Kalau di Bandung ini kalau bisa kita mentargetkan ya 95%.
Nah, ini mudah-mudahan ya.
Kalau saya lihat tadi malam cukup bagus. Ya.
Malam ini kelihatannya pun juga masih mendingan bagus.
Untuk menarik pengunjung, beberapa hotel pun memberikan promo.
Kita ada dinner ya untuk malam Natal dan khusus tamu kita kita peruntukkan 30% diskon.
Dan di mana tamu luar kita peruntukkan itu dengan membayar.

jadi kita bisa mencari sepuluh persen
Hotel lainnya yakni The Trans Luxury Hotel.
Yang berafiliasi dengan CNN Indonesia pun.
Sudah penuh terisi sejak 2 minggu terakhir.
Hotel dengan kapasitas 200 kamar ini memberikan penawaran menarik.
Seperti memberi suguhan konser band legendaris Sheila on 7 dan All for One.
Pada perayaan tahun baru nanti.
Ataupun add on dengan dinner.
Untuk New Year's Eve sendiri.
Kami ada beberapa paket.
Demikian juga paket tiket untuk acara New Year's kami.
Terpisah dengan kamarnya.
Penawaran menarik dari pengelola hotel.
Menjadi salah satu upaya untuk menarik perhatian wisatawan.
Puncak tingkat hunian.
Diprediksi akan terjadi pada malam tahun baru nanti.